Calon presiden yang diusung oleh PDI Perjuangan Ganjar Pranowo.
Sowan ke Pondok Pesantren Giri Kusumo di Kecamatan Mranggen.
Kabupaten Demak, Jawa Tengah.
Ganjar disambut pengasuh Ponpes Kiai Haji Munif Zuhri.
Atau Mbah Zuhri berserta dengan ratusan santri.
Pada Kamis siang, Ganjar mengaku banyak belajar dari Mbah Zuhri.
Dalam memajukan pendidikan keagamaan.
Ganjar menjelaskan soal lingkungan pendidikan pondok pesantren.
Memang harus mengikuti perkembangan zaman.
Yang salah satunya dengan menggandeng perguruan tinggi.
Seperti yang dijalankan oleh Mbah Zuhri.
Tadi saya benar mendapatkan ide-ide dari beliau.
Bagaimana kita merawat bangsa bersama-sama.
Biar anak-anak muda, para pelajar ini.
Kelak kemudian ya cintanya pada bangsa dan negara tidak pernah luntur.
Penghormatan kepada para romo kiai ulama.
Orang tua tidak luntur ya.
Pada bangsa dan negaranya ya selalu melekat itu.
Waton minal imannya ada di situ gitu.